Presiden Joko Widodo mengatakan ada 28 negara tengah mengantre untuk bantuan Dana Moneter Internasional atau IMF karena kondisi ekonomi yang tidak stabil.
Jokowi mengimbau Indonesia perlu waspada agar tidak mengalami hal serupa.
Hal ini disampaikan oleh Presiden Joko Widodo di acara Investor Daily Summit di JCC Senayan, Jakarta, Selasa pagi.
Jokowi mengatakan kondisi ekonomi global saat ini penuh dengan ketidakpastian, faktor geopolitik dan perubahan iklim membuat banyak negara terancam bila tidak berhati-hati.
Meski demikian, Jokowi mengajak seluruh pihak untuk tetap optimis terhadap perekonomian Indonesia.
Mendapatkan informasi dari pertemuan di Washington DC, 28 negara sudah antri di markasnya IMF menjadi pasien.
Ini yang sekali lagi kita tetap harus menjaga.